Permukiman warga di Kebon Pala,
Kampung Melayu Jatinegara, Jakarta Timur.
Kembali terendam banjir.
Ketinggian air pada bagian depan permukiman.
Minggu pagi setinggi 50 cm.
Sedangkan di bagian belakang.
Tepatnya di titik terendah.
Masih mencapai 1 meter.
Meski demikian, ketinggian air mulai surut.
Dibandingkan pada subuh tadi.
Yang mencapai 150 cm.
Meski belum surut total,
Sejumlah warga dibantu petugas kepolisian.
Mulai membersihkan lumpur.
Di bagian teras maupun dalam rumah.
Air mulai masuk ke dalam permukiman.
Sejak Sabtu malam.
Warga enggan mengungsi lantaran
Sudah terbiasa dengan kondisi banjir.
Sementara petugas kepolisian pun.
Masih menyiagakan personel dan perahu.
Malam puncaknya jam
2.00 waktu Indonesia Barat.
Kurang lebih 100 bervariasi.
Di wilayah sini.
Sudah, alhamdulillah sudah surut, kurang lebih 50 cm.

Selain merendam permukiman warga,
Hujan deras yang mengguyur.
Kawasan hulu Sungai Ciliwung.
Juga membuat ratusan meter kubik sampah.
Kiriman menggunung di pintu air Manggarai.
Menteng, Jakarta Pusat, Minggu pagi.
Petugas UPK Badan Air Provinsi DKI Jakarta.
Berupaya mengevakuasi tumpukan sampah.
Menggunakan dua unit alat berat.
Agar tak menghambat aliran kali,
Sampah yang menggunung.
Kemudian langsung dievakuasi petugas.
Ke tempat pembuangan sampah sementara.
Di Perintis Kemerdekaan, Jakarta Utara.
Diguyur hujan selama 4 hari.
Ratusan rumah warga di 5 kecamatan.
Di Kabupaten Aceh Barat, Aceh.
Terendam banjir dengan ketinggian air.
Mencapai 1 hingga 2 meter.
Banjir juga dipicu akibat meluapnya.
Sungai Merobo dan Sungai Woyla.
Akibatnya sebagian warga terpaksa.
Menerobos banjir untuk mengungsi ke tempat.
Yang lebih tinggi.
Banjir terparah terjadi di Kecamatan Woyla Barat.
Hingga Sabtu sore, warga mengaku belum mendapatkan.
Bantuan karena akses jalan desa mereka.
Tak bisa dilalui.
Yang paling dalam 2 meter.
Mengungsi ke mana, Pak?
Tempat saudara.
Kepala Desa Napai, Darwis, mengatakan.
Selain merendam jalan dan rumah warga banjir.
Juga merendam fasilitas publik.
Seperti masjid dan sekolah.
Pihak desa berharap adanya bantuan logistik.
Makanan serta obat-obatan.
Sementara itu, Camat Woyla Barat mengaku
Hingga kini pihaknya masih mendata korban banjir.
Sekitar 14 desa di Kecamatan Woyla Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.